Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP menggelar sidang perdana terkait dengan dugaan pelanggaran etik penyelenggara pemilu pada tahapan verifikasi faktual yang diduga sudah meloloskan tiga partai yang seharusnya tidak memenuhi persyaratan.
DKPP memanggil seluruh pihak terkait atas laporan ini dengan agenda mendengarkan keterangan. Dan anggota sekretaris Kepala Bagian Penyelenggara Pemilu, Kepala Bagian Teknis Penyelenggaraan Pemilu partisipasi. Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu memanggil 10 pihak teradu dalam dugaan pelanggaran etik tahapan verifikasi faktual. Di antaranya
Kemudian anggota dan sekretaris KPU Provinsi Sulawesi Utara serta ketua dan anggota KPU Kabupaten Sangihe yang disebut sebagai teradu 1 sampai 9. Dan komisioner KPU Pusat Idham Holik yang dilaporkan menjadi terlapor 10.
Hingga 9 diadukan terkait dengan dugaan mengubah status tidak memenuhi syarat 4 partai, yakni Partai Garuda, kemudian Partai Gelora, PKN, dan Partai Buruh.
Terlapor juga diduga mengubah data berita acara dalam Sipol dalam kurun waktu 7 November hingga 10 Desember 2020.
Sementara bagi teradu,
Idam Holik diduga terkait dengan pernyataan intimidatif saat acara konsolidasi nasional KPU di Ancol, Jakarta Utara. Admin dalam memprint out
Saat itu ia menyebut bagi anggota KPU yang tidak tegas lurus.
Atau tidak tegak lurus terhadap pemerintah.
Maka akan dimasukkan ke rumah sakit. Itu di print out. Dan anggota sekretaris Kepala Bagian Penyelenggara Pemilu, Kepala Bagian Teknis Penyelenggaraan Pemilu Partai Besar.